Nah, terus nih satu-satunya perempuan ini lagi.
Mana dia? Oh, ini dia.
Jadi Kalimantan Barat.
Dia sudah lama masuk PDI.
Namanya Caroline Margaret Natasa.
Sekarang menjadi Bupati Kabupaten Landak.
Nah, bapaknya itu gubernur dua kali.
Cornelis ini juga merintis masuk PDI itu.
Dari jadi apa, Pak, dulu, Pak?
Bukan di PDI, PDI.
Nah, jadi merangkak juga dari camat lalu terus.
Bupati, lalu terus.
Oh ya, bupatinya mana ya? Ntar dulu.
Nah, sekarang digantikan oleh anaknya.
Ini.
ini dia nih
Nih.
Kecil-kecil cabai rawit.
Caroline itu adalah.
Lebih galak daripada bapaknya.
Pernah kampanye apa itu ya?
Yang kamu sedang hamil.
Sampai sayanya yang takut.
Loh, kayak lupa.
Dia lagi hamil.
dia lagi hamil
Karena memang sudah hampir waktunya.
Udah pulang-pulang aja kamu lah.
Daripada nanti nyusahin.
Naik turun panggung segala.
Nanti saya yang disalahkan.
Nah, kalau wakilnya.
Ini adalah mantan.
Eh, masih ya?
Belum selesai ya.
Jadi kalau Caroline ini.
Waktu mau jadi.
Itu suaranya sampai
Juga beliau sebelum ditugasi.
Dari fraksi PDI Perjuangan.
Lalu prestasinya adalah.
Jajaran aparatur pemerintahannya.
Di dalam mewujudkan.
Pelayanan publik yang responsif.
Sehingga oleh LAN.
Bupati terbaik sekalimantan.

Kalau Pak Gidot.
Itu dari tahun
Anggota DPR dulu.
Bupati Bengkayang pada 2000.
Dan setelah itu.
Masih terus sebagai.
di video selanjutnya